Itu melanggar undang-undang, yang jelas melanggar undang-undang dan melawan kehendak rakyat.
Rakyat ingin terjadi pemilu 14 Februari 2024 dan itu sudah kita sepakati bersama.
Tidak ada alasan apa pun, tidak ada alasan apa pun, saya ulangi, untuk menunda pemilu.
Atau untuk menambah masa jabatan siapa pun di negeri ini, baik eksekutif maupun legislatif.
Kita negara demokrasi. Apa kata di dunia?
Apa kata dunia kalau tiba-tiba Indonesia tanpa ada alasan, tanpa ada situasi yang khusus,
Memutuskan untuk menunda pemilunya.
Dan benar tadi yang Mbak sampaikan tadi, kami partai-partai politik juga telah bersiap diri.
Dan masyarakat juga sudah menantikan itu, bahwa tidak pernah ada dalam pikiran masyarakat mana pun.
Ingin menunda pemilu, tidak ada.